Ini anak-anak pada datangin terus kehidupan biaya ini bagaimana?
Saya ini hanya bekerja pelayannya Tuhan, apalagi pelayan di desa. Ya.
Dari mana ini berkat, saya bilang.
Ya saya bilang ini, karena Tuhan yang suruh ya saya jalan aja.
Saya bilang begitu. Tuhan, tapi saya nggak mau sampai saya misalnya pergi ke orang terus minta-minta, saya nggak mau Tuhan.
Saya nggak mau lakukan itu.
Saya berdoa juga berharap Tuhan jangan sampai saya sampai kekurangan, sampai anak kelaparan, saya nggak mau terjadi.
Bersahabat dengan terik matahari sudah biasa bagi Risni Karerihara.
Remaja berusia 13 tahun, warga desa Prelangina,
Kecamatan Haharu, Kabupaten Sumba Timur ini bisa dibilang sosok yang tangguh.
Setiap hari, pagi atau sore, ia mengambil air dekat sungai di desanya.
Jaraknya sekitar 2 km.
Di sinilah Risni biasa mengambil air dari sumur buatan warga yang memasuk kebutuhan air bersih di desa Prailangina.
Ketersediaan sumber air yang minim memang masih menjadi kendala bagi kehidupan warga di desa ini.
Tak hanya itu.
Desa yang dihuni oleh 87 keluarga ini juga minim sarana pendidikan.
Jangankan SMA, SMP pun belum ada di desa ini.
Untuk menuju sekolah, anak anak di desa ini harus berangkat lebih pagi, termasuk Risni.
Sekolah tempatnya belajar berada di desa tetangganya, Napu.
Risni sudah biasa berjalan kaki ke sekolah begitu ya.
Nah, ini untuk ke sekolah di SMP saja, ini jaraknya berapa jauh dari rumah?
Setengah kilo atau 1 kilo.
1 kilometer. Ini berapa lama perjalanan?
Itu kalau jalan cepat begitu ya, bisa sampai 1 jam juga.
Nah, ini kalau ke SMP, kalau dulu di SD, SD-nya di mana?
Nah, itu perjalanannya berapa lama?
Itu memakan waktu?
Sejam atau 2 jam.
2 jam berjalan kaki.
Sudah terbiasa seperti itu.
Memang kalau di sini murid-murid di sini berangkat ke sekolah memang biasa berjalan kaki.
Tidak ada alat transportasi kendaraan begitu?
Di sinilah Risni bersekolah, SMP Negeri 1 Atap Napu.
Sekolah yang memiliki 105 murid ini adalah satu-satunya SMP di Desa Dapu.
Kami di sini menerima siswa dari 3 SD pendukung, yaitu dari SD Praringina.
Di sini kami menerima anak-anak kami, ada juga yang berjalan kaki begitu jauh.
Sekitar 5 kilo dari perjalanan.
Walaupun kadang mereka lambat, tapi mereka tetap semangat untuk datang sekolah.
Itu menurut cerita mereka bahwa supaya jangan lambat itu mereka harus bangun jam 5, kadang setengah 5.
Kadang ada juga yang bangun jam 4 supaya jangan lambat lagi.
Sekolah yang berada dekat dengan kampung adat Napu ini membuka secerca harapan bagi anak-anak usia sekolah di desa-desa sekitarnya.
Namun jaraknya yang jauh dari tempat tinggal menjadi kendala tersendiri bagi mereka.
Namun kini, sejumlah murid SMP tak lagi harus berjalan jauh ke sekolah.
Mereka bisa tinggal di asrama yang berlokasi di Desa Napu, Kecamatan Haharu, yang lokasinya dekat dengan sekolah.
Asrama ini didirikan oleh sosok wanita.
Tangguh, Maria Kezia Anugrah. Awalnya memang nggak pernah ada cita-cita.

Kita sendiri aja juga sibuk mengapain ngurus anak-anak lagi sebenarnya.
Tetapi karena kondisi atau keadaan yang di daerah ini gitu, Pak. Karena orang tua mereka yang mendatangi kami.
Karena mereka ingin sekolah tapi mereka nggak ada tempat tinggal gitu, Pak.
Sehingga mereka mau tinggal dengan kondisi yang cukup minim di rumah kami.
jadi kami berkata kita harus berjalan jauh
Asrama generasi bibit unggul yang dibangun oleh Maria pada 2014 ini merupakan asrama kedua.
Sebelumnya pada 2011, Maria mendirikan asrama khusus bagi pelajar SMA di Desa Kuta, Kecamatan Kanatang, Sumba Timur.
Dulu, sebelum ada asrama, murid-murid yang tinggal jauh dari sekolah dititipkan oleh orang tua mereka kepada warga di pusat kota.
Namun menurut Maria, tradisi tersebut tak selamanya membawa dampak positif bagi tumbuh kembang anak-anak.

Kalau mereka kenal siapa, terus mereka anaknya misalnya sekolah di Ahar atau di Kapundung, mereka berusaha menumpangkan anak.
Gitu, Pak. Ini dekat SMA 1, cari warga di situ, titip.
Saya mau sekolah, menurut Ibu itu baik tidak?
Itu ya tergantung tuan rumah, Pak.
Saya rasa dari tuan rumah, kalau tuan rumahnya penuh kasih, mendidik mereka, mengarahkan lebih bagus.
Kalau mereka lepaskan, ya sudah, kamu datang ke sini karena kamu juga nggak bawa apa-apa, kamu harus bantu kerja.
Pasti itu, Pak. Yang disuruh.
Misalnya umumnya pada umumnya Pak, suruh timba air, suruh kasih makan babi, ya urus-urus seperti itu Pak.
Urus rumah tangga, istilah saya seperti itu.
Bahkan yang lalu, Pak, banyak juga yang akhirnya mereka tidak sekolah gara-gara itu, Pak.
Karena mereka berkata, aduh, tiap hari kita kerja itu kapan kita belajar.
Bahkan yang lalu sampai ada yang menangis gitu Pak, gara-gara itu juga.
Ada yang menangis, bagaimana ibu kita tinggal di tempat ini, tapi akhirnya kita kerja malam pun kita suruh kerja.
Akhirnya kita ini nggak ada waktu belajar.
Sampai dia lari dari tempat itu juga gitu, Pak.
Kalau orang lain dari jauh Kamaria tinggal di kampung, tidak ada siapa-siapa.
Dia korbankan untuk membangun generasi.
Apa salahnya saya tidak mau.
Di situlah saya tergerak.
Kalau Kamaria tergerak, apalagi saya anak daerah, saya mau membangunkan daerah saya.
Mereka menjadi anak yang maju.
Terus saya mau anak-anak itu supaya mereka menjadi orang yang berhasil sampai kuliah.
Dan ketika mereka menjadi orang berhasil, mereka pun juga menjadi pekerjaan yang benar.

Asrama yang dirintis oleh Maria kini menjadi rumah singgah bagi remaja-remaja ini.
Pada Juli 2018, ada 17 remaja usia SMP yang tinggal di asrama ini.
Mereka dibagi dalam dua kamar, laki-laki dan perempuan.
Adalah Marcelina Newalapur, warga desa Prelangina yang menjadi pembina di asrama ini.
Kalau orang lain dari jauh Kamaria tinggal di kampung.
Tidak ada siapa-siapa, dia korbankan untuk membangun generasi.
Apa salahnya saya tidak mau.
Di situlah saya tergerak.
Kalau Kamaria tergerak, apalagi saya anak daerah.
Saya mau membangunkan daerah saya, mereka menjadi anak yang maju.
Terus saya mau anak-anak itu supaya mereka menjadi orang yang berhasil sampai kuliah.
Dan ketika mereka menjadi orang berhasil, mereka pun juga menjadi pekerjaan yang benar gitu.
Tak hanya sebagai tempat tinggal, di asrama ini pula lah pendidikan karakter diterapkan oleh Maria.
Melalui berbagai kegiatan positif.
Syaratnya anaknya mau bangun pagi, berdoa.
Terus mau bekerja.
Saya marah, Pak, kalau malas, Pak. Saya marah.
Saya bilang ini, kalau dari masa remaja, masa muda.
Kalau kamu nggak pernah rajin, sampai tua juga akan malas.
Tapi kalau dari kecil engkau sudah rajin, sampai tua pun.
Kamu gak akan pernah malas.
Suruh duduk-duduk nggak akan tahan, saya bilang gitu.
Saya kasih contoh sebenarnya buku di Pralingina ini ada orang tua, Pak.
Sudah tua dilarang sama anak cucu menantu, dilarang bekerja, tetap aja kerja.
Karena sudah terbiasa, Pak.
Gitu. Saya bilang itu semua dari kebiasaan.
Tidak boleh pacaran.
Kalau pacaran terpaksa keluar, Pak.
Terus kalau kita sudah peringatkan sampai 3 kali melanggar.
Terpaksa saya keluarkan, saya usir.
Pernah ada yang kami usir juga, Pak.
Di asrama ini pula, Maria membagi kasih sayang layaknya seorang ibu.
Ia senantiasa mengajari mereka memasak dan menyiapkan makanan.
Bahkan, mereka bertugas dalam beberapa kelompok.
Dan bertanggung jawab atas kegiatan-kegiatan di asrama.
Ada yang bertanggung jawab di dapur, kamar, halaman dan kebun.
Meski mayoritas dataran di Sumba Timur berlahan kering.
Maria aktif mengajak anak anak agar terbiasa bercocok tanam.
Minimal untuk memenuhi pangan sehari hari.
Terus kami juga ada berkebun yang lalu Pak dengan masyarakat di tempat ini.
Minimal mereka punya sayur sehat, bahkan lebihnya bisa dijual, Pak.
Sudah terjadi Pak yang lalu Pak.
Tapi memang problem di kami yang berat itu di air, Pak.
Nah, waktu itu meskipun berat air, sempat air beli tangki, tapi tetap kita buat kebun gitu.
Ternyata tuh juga buat semangat.
Waktu saya sarankan ibu-ibu sini jangan ada yang malas.
Pokoknya minimal setiap keluarga misalnya.
Bapaknya hari ini bisa siram, terus besoknya nggak bisa, ada istrinya, bisa gantian.
Kalau istrinya nggak ada, bisa anaknya gitu Pak.
Ternyata itu jalan, Pak.
Bahkan mereka dengan sukacita jual sayur gitu.
Ya, air menjadi tantangan besar bagi Maria.
Dalam memberikan pelayanan pendidikan kepada masyarakat di desa ini.
Minimnya sumber air membuat warga terbiasa membeli air dengan harga Rp200.000 per tangki.
Dan nggak mungkin juga kalau masyarakat mau beli setiap hari juga nggak mungkin, Pak.
Termasuk kita juga terbatas untuk membeli air.
Ada tangki ini, Pak, kita jalan kaki, Pak.
Kurang lebih bisa 3 kiloan ambil air.
Itu ada sumur di Tawangga itu aja, Pak.
Jadi kita jalan kaki.
Paling enggak kalau saya bisa lakukan hanya ambil 2 jerigen minyak goreng itu, Pak.
Literan dua.
Harusnya kita pikul di ransel ini bajunya gitu, Pak.
Kita cuci di sana, mandi di sana, pulang.
Bahkan kadang kalau sudah siang kita pakai mandi baju dengan basah sampai rumah kering gitu.
Nah, kalaupun tangki air ini sendiri datang ini tidak tiap hari, hari hari tertentu saja.
Iya, kita tentu aja.
Maria pernah menerima bantuan dari sebuah lembaga swadaya masyarakat untuk mendapatkan air dengan membuat sumur bor.
Dua sumur yang dibangun tak mengeluarkan air tanah.
Apa yang membuat
sinyal juga sulit
Sinyal juga sulit.
Apa yang membuat Ibu Maria tetap bertahan untuk menggugah pendidikan, pelayanan kepada masyarakat?
Desa ini.
Yang lalu sempat kami sudah mau meninggalkan tempat ini.
Bahkan saya sempat stres dengan kondisi di tempat ini, Pak.
Tempat tidak menunjang gitu Pak ya.
Dengan kondisi penduduknya kita harus ngomong juga ulang-ulang sama mereka.
Bahkan kita sudah menjelaskan.
Baru aja bilang tidak dan sebagainya membuat saya stres, Pak.
Boleh katakan saya seperti orang gila gitu.
Sempat mau menyerah begitu ya.
Sudah menyerah ini Pak, bukan sempat lagi Pak, sudah menyerah. Saya bilang, Tuhan.
Kemudian tetap mau bertahan karena?
Nah itu Pak, setelah saya Tuhan, saya sudah nggak kuat, saya nggak mampu ini Tuhan.
Akhirnya saya di Padang ini Pak, saya bolak-balik kayak orang gila.
Hanya saya ngomong, Tuhan, kalau saya ini mau pulang, kalau saya ada salah, Tuhan kasih tahu saya.
Saya salah apa? Saya ini mau pulang dan pasti saya akan tinggalkan ini Sumba.
Akhirnya tambah tidak normal, Pak.
Hanya saya menangis di padang ini, Pak. Saya menangis, meraung-raung kayak orang gila juga.
Sudah Pak, karena saya sudah tidak kuat lagi gitu Pak, saya meraung.
Setelah itu saya dengar suara.
Nak, kamu ke sini siapa yang suruh? Ya Tuhan yang suruh. Saya.
Terus, "Nak, kamu ke sini untuk apa?"
Ya, untuk menolong masyarakat di sini.
Di samping saya melayani pekerjaan. Hanya itu aja, Pak.
Hanya saya nangkep gitu loh Pak, dengan dua pertanyaan itu langsung nangkep.
Oh, jadi saya langsung ngomong spontan, loh jadi Tuhan ingin saya tetap di sini.
Sebelum akhirnya ya sudah.
Saya nyerah, kalau itu yang Tuhan mau, saya akan tetap tahan di sini.
Ketegaran dan kesabaran Maria membuahkan hasil.
Sejak ia membangun asrama sebagai rumah singgah siswa SMP dan SMA.
Banyak warga yang terbantu melanjutkan pendidikan.
Ronius salah satunya, putra pasangan Herman Gimuali dan Hendrina Nurawadang ini.
Berhasil menuntaskan pendidikan SMA.
Dengan tinggal di asrama pada 2013.
Kini, warga desa Napu ini duduk di bangku kuliah jurusan pendidikan bahasa Inggris.
Di salah satu universitas di Malang, Jawa Timur.
Hal apa saja yang kamu dapat di asrama selama tinggal di asrama?
Ya, kalau tinggal di asrama itu karakternya dibentuk lewat setiap pagi itu ada ibadah.
Terus ada juga pelayanan.
Pelayanan yang dibawa oleh Ibu Maria.
Ibu Maria itu orangnya kuat.
Nggak pernah menyerah walaupun tinggal di daerah seperti ini kan.
Bagi Maria, pendidikan adalah hal penting yang harus diemban oleh setiap generasi muda.
Ia menaruh harapan besar agar kelak mereka dapat mengakses pendidikan ke jenjang yang lebih tinggi.
Tuhan itu luar biasa gitu Pak, karena saya yakin karena saya nampung itu pasti karena rencana Tuhan juga.
Untuk menyelamatkan anak-anak.
Bukan sekedar mendekatkan mereka dengan sekolah.
Di asrama ini, mereka juga belajar saling berbagi dan saling peduli.
Saya bisa bertemu dengan teman-teman saya dan bisa sharing-sharing bersama dan belajar bersama.
Kak Maria yang mengajarkan ini tentang disiplin.
Jangan pencuri, jangan nakal.

Selain mendirikan asrama bagi murid murid SMP dan SMA.
Maria juga memperjuangkan pendidikan bagi anak anak usia dini.
Dengan membangun sekolah PAUD generasi bibit unggul di Desa Prailangina, Kecamatan Hararu, Kabupaten Sumba Timur.
Awalnya Pak, waktu itu kita kasihan melihat anak-anak kelas 1, kelas 2, kelas 3, bahkan sampai kelas 4, ada yang kelas 5 juga, itu nggak bisa baca, Pak. Gitu.
Bahkan mengeja pun juga berat sekali gitu.
Akhirnya kita aduh kasihan anak-anak ini calon generasi penerus bangsa ini. Kalau kondisi seperti ini, waduh bahaya saya bilang begitu.
Hanya saya ngobrol dengan teman-teman gimana, iya Kak, gimana Pak ya, kita sediakan waktu aja, kita ngajar mereka gitu.
Akhirnya kita datang ke tempat di Pralingina, di Napu, di tempat ini kita kumpulkan mereka. Kadang-kadang kita yang datang ke rumah mereka gitu.
Itu pun nggak gampang, Pak, mengumpulkan mereka, Pak. Karena belajar itu bukan sesuatu yang kepentingan buat mereka gitu, Pak.
Karena apa? Orang tua juga tidak mendukung gitu loh Pak waktu itu Pak.
Sehingga juga di sekolahnya kadang guru-guru.
Juga nggak ada gitu Pak prosesnya.
Dengan bantuan para donatur, PAUD Generasi Bibit Unggul ini didirikan oleh Maria pada 2012.
Belajar dan bermain menjadi kegiatan utama di sekolah ini.
Kita ngajar mereka khususnya tentang karakter mereka, Pak.
Kita bentuk di usia dini gitu, Pak.
Dengan 9 pilar tadi itu untuk karakter mereka.
Dan kita paling enggak anak-anak sudah bisa membedakan.
Warna gitu, Pak.
Sudah bisa membaca atau berhitung.
Baca A, B, C, D gitu Pak.
Dan berhitung itu, Pak.
Itu yang kita ajarkan.
Di PAUD ini, Maria dibantu oleh dua orang relawan yang sukarela menjadi tenaga pengajar.
Mereka terinspirasi oleh Maria sebagai sosok yang tangguh memperjuangkan akses pendidikan anak-anak desa.
Satu-satu sana. Mengajari anak-anak.
Di desa ini begitu kan karakternya juga beda-beda begitu.
Susahnya atau kesulitannya apa saja?
Susah atau kesulitan karakter mereka.
Kalau misalnya kesusahan masak, misalnya kan ada anak-anak yang nakal gitu kan.
Terus karakter mereka tuh padanya ada yang baik, ada yang suka jahil gitu.
Susah dibentuk itu.
Tapi lama-lama kalau udah menguasai mereka, oh udah tahu karakter mereka, pasti bisa bentuk gitu.
Kamu sendiri kalau mengajar di sini.
Ini kan pasti berbeda dengan sekolah yang ada di kota-kota besar begitu ya.
Fasilitas juga ada begitu.
Di sini kan serba terbatas begitu.
Mengapa akhirnya kamu tetap setia mau mengajari anak-anak di desa ini?
Yang pertama aku suka karena mereka punya jiwa, apa ya, mereka pengen belajar gitu.
Walaupun lihat usia mereka baru 3 tahun, 2 tahun.
Mereka walaupun sakit, mereka mau pergi sekolah.
Itu yang buat aku tertarik dan membuat saya suka sama anak-anak gitu.
Jiwa mereka ingin belajar terus.
Ingin punya pengetahuan yang baru, senang.
Merintis sekolah bagi anak anak di desa bukan perkara mudah bagi Maria.
Saat pertama kali menjejakkan kaki di Pulau Sumba pada 2004.
Ia berjuang melakukan pendekatan kepada masyarakat.
Agar para orang tua mau menyekolahkan anak anak mereka.
Wanita kelahiran Nganjuk 8 Agustus 1963 ini pun sempat mengalami kesulitan berkomunikasi dengan warga.
Karena kendala bahasa.
Ibu Maria, pada saat pertama kali datang ke daerah ini begitu.
Untuk mengajak orang tua atau warga untuk menyekolahkan anak mereka.
Sempatkah mendapat penolakan begitu dari warga setempat?
Penolakan tidak, Pak.
Cuma paling mereka berkata, wah, buat apa sekolah ibu?
Kenapa Ibek membantu orang tua?
Sedangkan sekolah kadang guru juga nggak ada, Ibu Maria. Saya bilang.
Mereka bilang begitu, Pak.
Kalau mereka sekolah tinggi-tinggi juga nanti melawan orang tua.
Nah, dari perkataan itu akhirnya kita nasihati mereka.
Mengingatkan mereka betapa pentingnya dunia pendidikan itu kepada masyarakat di tempat ini, Pak.
Berapa lama Ibu sampai bisa menyadarkan para orang tua begitu untuk menerapkan atau menanamkan bahwa.
Pendidikan itu penting buat anak anak mereka. Berapa lama perlu pendekatan itu?
Sampai 1 tahun lebih itu, Pak.
Satu tahun lebih.
Iya, maksudnya.
Kita kunjungi mereka, terus nanti beberapa bulan lagi kita ingatkan kembali gitu, Pak.
Karena memangnya orang tua nggak suka anaknya sekolah, Pak.
Usaha Maria mengajak anak anak desa belajar tak sia sia.
Awalnya hanya 10 hingga 15 anak usia 3 sampai 6 tahun yang mau belajar di PAUD.
Kini, ada puluhan anak bersemangat menuntut ilmu di sekolah ini.
Dan berhasil meluluskan belasan anak setiap tahunnya.
Sehingga mereka bisa melanjutkan pendidikan ke sekolah dasar.
Bukan hanya menyadarkan masyarakat tentang pentingnya pendidikan.
Maria juga berperan aktif memudahkan warga desa mengakses tempat ibadah.
Dengan menggunakan mobil pemberian donatur, ia rela mengantar dan menjemput warga setiap hari Minggu.
Tak peduli jarak tempuh yang harus dilaluinya.
Ibu Maria, ini sudah menjadi kebiasaan begitu setiap hari ibadah menjemput warga, menjemput jemaat menggunakan kendaraan ini begitu.
Ini dulu memang seringnya ibu jemput dengan apa caranya?
Dulu sebelum ada kendaraan tidak ada, Pak.
Paling kalau ada kegiatan kita pinjam truk di kota Waingapu gitu, pakai truk gitu.
Karena Tuhan yang berkati di mobil sehingga ini bisa untuk.
Berjalan kaki juga pernah.
Kalau anak-anak dari Freling ini pernah, Pak, mereka jalan kaki ke tempat kami.
Tapi mereka semangat loh, Pak.
Apalagi kalau anak-anak pasti semangat, Pak.
Kalau buat acara bersama pasti.
Yang paling jauh kalau menjemput warga untuk beribadah begitu ke mana?
Ke Way Panji itu ya kurang lebih satu.
Jam setengah ya, Ken, ya? Satu jam.
ya bisa di mana saja
kalau menjemput warga di sana berapa orang
Ya, bisa.
kalau menjemput warga di sana berapa orang

Dibantu oleh seorang sopir yang dipekerjakannya.
Maria menjemput warga dari satu desa ke desa lain.
Tujuannya satu, agar mereka tak melupakan kegiatan ibadah mereka.
Di gereja inilah Maria dan warga desa beribadah.
Bangunan yang sama yang digunakan untuk sekolah PAUD.
Dulu, sebelum bangunan ini ada.
Maria mengajak warga desa beribadah bersama di rumah-rumah warga secara bergantian.
Maria Kezia Anugrah, wanita parubaya yang tangguh.
Ia rela meninggalkan tanah kelahirannya.
Demi melayani masyarakat di Pulau Sumba.
Sebagai seorang pendeta, Maria senantiasa menabur kasih sayangnya kepada orang-orang di sekitarnya.
Bukan hanya soal agama.
Namun Maria berjuang memupuk asa anak-anak desa.
Untuk menggapai cita-cita.
Anak-anak itu penting dan perlu diselamatkan, Pak.
Karena mereka adalah generasi penerus bangsa ini, Pak.
Kalau kita tidak memperhatikan terlebih orang-orang anak-anak yang ada di desa, Pak.
Itu perlu ada yang mendorong, memberi semangat mereka, mengarahkan mereka, karena ya.
Karena terbatasnya kondisi keadaan mereka.
Belum mereka melihat lingkungan mereka ini gunung.
Gunung, lembah-lembah, Pak.
Jadi pengharapan cita-cita itu seperti apa nih?
Kalau kita nggak menjelaskan mereka, menerangkan mereka.
Masa depan mereka kelihatannya kasihan, Pak, saya bilang begitu. Dengan.
Saya perhatikan juga banyak orang penting ini, Pak.
Yang dari desa mereka jadi orang hebat, Pak.
Dan saya harapkan juga begitu, Pak.
Bahkan saya sering menyarankan mereka.
Meskipun kalian tinggal di desa yang minim atau yang miskin.
Saya bilang, jangan pernah takut dengan kemiskinan.
Mara hau tanah.

Oh.
Ya. Umaramba.
Aku.

La e
Hawina manu pangi.
Wa ima.
bahwa mereka bisa menghargai mereka sendiri
saya berharap pak
bahwa mereka bisa menghargai mereka sendiri
saya berharap pak
bahwa mereka bisa menghargai mereka sendiri
saya berharap pak
bahwa mereka bisa menghargai mereka sendiri
saya berharap pak
bahwa mereka bisa menghargai mereka sendiri
saya berharap pak
bahwa mereka bisa menghargai mereka sendiri